Garuda Indonesia Group dan BNI mendukung gelaran dari All Star Legends Virtual Concert di area panggung terbuka hutan kota Pelataran Gelora Bung Karno, Senen, Jakarta.
Konser virtual yang bakal digelar 28 Mei itu bakal menampilkan artis legendaris Indonesia yang tergabung dalam The Gentleman dan Rampis serta dapat dinikmati secara gratis oleh masyarakat.
Konser musik All Star Legends pada akhir Mei ini mengambil tema Optimisme Indonesia dalam rangka menunjukkan kesiapan dan kebangkitan ekowisata dan musik Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Konser virtual ini diharapkan memberikan pengalaman baru bagi penonton dari lokasi masing-masing dan dapat berinteraksi langsung kepada para idola.
Nama beken artis tahun 80 hingga 90-an seperti Fariz RM dan Yuni Shara bakal membawakan lagu kolaborasi dan andalan masing-masing dalam.
Konser yang didukung oleh Garuda Group, BNI, dan BCA. Jadi Garuda akan sangat mensupport ini. Satu hal mungkin yang menjadi perbedaan kita, Garuda sangat strict untuk urusan protokol kesehatan. Sampai saat ini kalau dilihat pesawat kita rutin di desinfektan dan kita juga menyatakan bahwa seluruh kru kita itu sudah divaksin.
Jadi tujuan kita sama-sama adalah gimana memajukan pariwisata Indonesia setelah terdampak pandemik ini yang cukup berat.